Beralih ke informasi lainnya, pemerintah Thailand menggerebek kuil Buddha di Provinsi Kanchanaburi.
Karena diduga melakukan perdagangan harimau ilegal.
Petugas membius harimau-harimau dan mengeluarkan mereka satu persatu dari kuil.
Balai Konservasi Satwa dan Lingkungan Thailand mengeluarkan satu persatu harimau dari kuil Buddha.
Di Provinsi Kanchanaburi sebelah barat ibu kota Bangkok hari Senin.
Penggerebekan ini dilakukan menyusul laporan sejumlah aktivis lingkungan.
Atas dugaan perdagangan harimau ilegal oleh para biksu kuil.
Tiga ekor harimau berhasil diamankan.
Sisanya akan dievakuasi secara bertahap.
Seluruh harimau dibius sebelum dimasukkan ke kandang.
Selanjutnya mereka akan dibawa ke tempat penangkaran harimau milik pemerintah.
Menurut pejabat Departemen Taman Nasional Thailand, penggerbekan kali ini sukses dilakukan.
Penggerebekan sebelumnya sempat diadang oleh puluhan biksu.
ตอนนี้เราก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับใช้หมายสารมาซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะขัดขวางหมายสารได้นะครับแต่ว่าเขาก็ขัดขวางโดย
Meski อื่นนะครับด้วยเช่นที่ผมว่าปล่อยเสือออกมาให้เราทำงานยุ่งยากขึ้นนะครับ Meski ada penggerebekan, kuil ini tetap dibuka untuk umum. Kuil Buddha.
Kanchanaburi yang memiliki lebih dari 100 ekor harimau adalah salah satu destinasi wisata di Thailand.
If they're in a nice big run, you'd like to see things run free, like see they've got the tyres and the big tubes that they can play on. So as long as they've got plenty
mereka tidak ingin melihat apa apa di dalam perjalanan
Thailand dikenal sebagai pusat perdagangan satwa ilegal.
Oleh karena itu, pemerintah Thailand mengeluarkan Undang-Undang Kesejahteraan Satwa 2015.
Untuk menghentikan praktek perdagangan ilegal dan penyiksaan hewan.
Anur Gewang, CNN Indonesia.